Memperingati hari ulang tahun ke-75 Tentara Nasional Indonesia secara serentak menggelar ziarah kebangsaan ke sejumlah makam pahlawan nasional maupun mantan presiden.
Salah satunya adalah ziarah ke makam Presiden RI keempat, Kiai Haji Abdurrahman Wahid atau yang biasa kita sapa Gus Dur.
Ziarah kebangsaan dalam rangka HUT TNI ke-75 ini salah satunya dilakukan prajurit TNI di makam Presiden RI ke-4. Orgo.
Kiai Haji Abdurrahman Wahid di Komplek Pemakaman Ponpes Tebu Ireng, Jombang, Jawa Timur pada Rabu pagi.
Upacara penghormatan berlangsung hikmat dengan dipimpin Panglima Komando Armada II, Laksamana Muda Heru Kuswanto.
Usai menggelar upacara penghormatan, dilanjutkan dengan doa dan tabur bunga di makam Presiden RI keempat.
Serta pahlawan nasional lainnya seperti Kiai Haji Hasyim Asy'ari hingga Kiai Haji Wahid Hasyim.
kita melaksanakan ziarah ini
Kita melaksanakan ziarah ini.
Semoga prajurit-prajurit TNI yang sekarang ini mengabdi bisa mengenang jasa-jasa beliau.
Dan juga bisa melanjutkan apa yang beliau cita-citakan, beliau rintis, beliau perjuangkan.
Sehingga kami dari prajurit TNI yang akan memperingati hari ulang tahunnya ke-70.
Bisa mengabdikan diri lebih baik, lebih optimal demi bangsa dan negara yang kita.